Kita ke informasi pertama, satu hari jelang final Piala Presiden antara PSM Makassar dan Persija Jakarta terjadi insiden pelemparan batu ke bus pemain Persija di Makassar.
Pihak PSSI memastikan jadwal final tidak akan terganggu akibat insiden ini.
Peristiwa pelemparan batu bus pemain Persija diunggah sang pemain Ramdani Lestaluhu melalui akun Instagramnya.
Persija yang hendak melakukan latihan di Stadion Andi Mattalatta, Makassar, dilempari orang tak dikenal.
Akibat peristiwa pelemparan ini dilaporkan satu official Persija mengalami luka.
Direktur Media dan Promosi Digital PSSI Gatot Widakdo menyayangkan peristiwa ini dan akan meminta keterangan dari panitia pelaksana.
Namun ia memastikan jadwal final Piala Indonesia tidak akan berubah akibat insiden ini.
Ini juga sudah menjadi catatan buat kita dari pihak Panpelan, kita juga sudah melaporkan perwakilan kita di PSSI yang kebetulan Panpelan di sana.
Nah, ini akan malam ini juga langsung dirapatkan untuk bagaimana pengamanan selanjutnya.
Karena memang masalah keamanan menjadi concern kita untuk pertandingan leg kedua.
Jadi inilah yang juga kita agak terkejut juga dengan adanya insiden ini.
Enggak ada bahwa kita untuk memundurkan pertandingan, enggak, karena memang kita memang tetap schedule kita di tanggal 28 partai finalnya.
Dan memang kita sudah siapkan untuk.
Untuk pertandingan hari itu.